Paling lama seminggu menjelang Lebaran sudah nggak ada pekerjaan di jalan.

Pembersihan median, pengecetan, intinya buat para pemudik itu aman, lancar. Dikerjakan sejak kapan dan
Ini dikerjakan ya sudah lama sih, Pak.
Jadi mungkin targetnya ya paling lama seminggu menjelang Lebaran udah nggak ada pekerjaan di jalan.
Ya, sudah nggak ada pekerjaan, intinya pemudik itu tidak terganggu dengan adanya pekerjaan.
Sepanjang jalur Cirebon sampai ke Jawa berarti, Pak?
Ini kalau di sini saya paling dari Cirebon sampai ke Losari, Pak, perbatasan.